Pernah merasa kesulitan mencari jasa hukum yang profesional dan terpercaya atau ragu karena biaya yang tak murah?
Situasi ini menjadi peluang bisnis yang dimanfaatkan Legalgo.
Platform jasa pembuat dokumen legal ataupun mempertemukan klien dengan konsultan hukum ini telah memiliki sekitar 200 klien.
Sejumlah orang pernah mengalami kesulitan mencari jasa hukum profesional dengan harga terjangkau.
Bahkan bingung saat harus berurusan dengan dokumen legal.
Keresahan itu kini berkurang dengan adanya Legal Go yang didirikan Rahmat Dwi Putranto beserta rekan.
Platform ini dapat membuat
Dokumen perjanjian bisnis dan legal, memperoleh form administrasi, serta mengolahnya secara real time.
Bahkan menghubungkan pengguna dengan kaum profesional hukum dengan keahlian dan lisensi hukum yang dimilikinya.
Bedanya legal go online ini dengan konvensional apa bedanya, Mas?
Bedanya kita satu menggunakan pendekatan teknologi.
Which is nantinya ke depan itu kita ingin beberapa produk hukum itu bisa lebih cepat dan lebih mudah.
Untuk produksinya dan delivery ke masyarakatnya memberikan experience yang baru.
Contohnya kan sekarang kita tahu ada beberapa perkembangan di dunia deep technology.
Nah, teknologi-teknologi seperti itu kita ingin masukkan di industri jasa hukum di Indonesia.
Untuk membuat masyarakat itu sadar akan pentingnya hukum dalam kehidupan mereka.
Dan mereka untuk mendapatkan kebutuhan hukumnya.
Bisa lebih mudah dan murah.
Karena kan selama ini mungkin masyarakat tidak aware sama hukum karena hukum itu dianggap eksklusif, mahal.
Kalau ke law firm juga ada yang namanya chargeable hours.
Jadi lawyer-lawyer itu dibayar per jam untuk pekerjaan yang menurut kami itu bisa dilakukan tanpa harus memberikan charge per jam.
Nah, di sinilah sebenarnya LegalGo ingin masuk untuk memberikan alternatif jasa hukum ke masyarakat yang bisa lebih murah dan lebih berkualitas.
Gitu. Ada 4 layanan jasa yang ditawarkan.
Yakni perjanjian, pendirian usaha, hak kekayaan intelektual, dan investigasi.
Di mana klien bisa memilih sesuai dengan kebutuhannya.
Klien pun dapat mendiskusikan dokumen perjanjian atau bisnisnya dengan konsultan hukum terkait.
Berarti artinya klien tidak perlu bertemu langsung dengan lawyernya atau seperti apa, Mas?
Jadi gini, untuk beberapa proyek tertentu, masyarakat itu nggak perlu ketemu sama sekali lawyer.
Untuk drafting suatu perjanjian kerja atau perjanjian jual beli atau perjanjian kerjasama yang modelnya simple, standar.
Atau mungkin bahkan untuk yang kompleks tapi klien itu sudah punya terms of reference-nya sendiri atau terms and condition yang udah clear.
Itu kita bahkan nggak perlu ketemu klien sama sekali.
Cuma kita sadar bahwa Indonesia tidak bisa langsung robot.
Karena kita tahu di Indonesia ini.
Perkembangan teknologi itu harus tetap disesuaikan dengan culture industrinya masing-masing.
That's why walaupun sebenarnya sekarang pun pemain startup di bidang legal juga ada beberapa selain Legal Go.
Kita tetap mengutamakan human touch juga di situ.
Itu yang membuat kita tetap berbeda dengan produk yang lain dan kita bisa kasih feelings, sentuhan kemanusiaan yang lebih apa ya?
Tapi kita melakukan pekerjaannya bisa seperti robot.
Rahmat menjelaskan untuk mengakses jasa ini, pengguna terlebih dahulu mendaftar di situs legalgo.co.id untuk membuat akun secara gratis.
Pengguna hanya perlu memilih layanan yang diinginkan, kemudian dokumen perjanjian bisa langsung diunduh dan digunakan sesuai dengan kebutuhan.
Meski baru berdiri Februari 2017 lalu,
Layanan ini sudah memiliki sekitar 200.
Klien dengan ratusan juta omset per bulannya.
Tarif jasa yang ditawarkan beragam, mulai dari 2 juta hingga 20 juta ke atas per proyeknya, tergantung kompleksitas proyek yang ditangani.
Kemudian kalau berbicara tentang jasa nih Mas, klien tuh harus mengeluarkan berapa banyak biaya sih untuk bisa menggunakan jasa Legalgo ini?
Nah, ini kita berkomitmen untuk lebih murah dari law firms.
Contoh kalau orang bikin perjanjian di LegalGo, kita bisa mulai di angka 1 sampai 2 juta.
Terus kalau mau bikin PT kita bisa di angka 8 juta.
Bahkan di acara promo-promo kita yang tertentu, kita bisa di angka 6 atau 7 juta untuk pendirian PT dengan perizinan yang sangat lengkap.
Nah, kalau kita masuk ke law firms atau ke jasa hukum yang lain, biro-biro izin yang lain.
Itu bahkan bisa di atas puluhan, belasan, bahkan 20-an ke atas.
Nah, tapi ada beberapa klien kita yang memang dia tidak butuh jasa dasar, jasa pendirian usaha yang basic.
Dia butuh pengurusan izin yang lebih kompleks.
Nah, kalau itu harganya memang lebih murah, cuma tetap aja mahal.
Karena ada beberapa license yang memang di Indonesia ini banyak sekali challenge yang perlu dihadapin.
Saat di lapangan. Itu yang membuat harganya juga belum bisa kita tekan.
Legalgo menargetkan layanan ini menyentuh kelompok usaha startup dan UKM dari berbagai sektor usaha yang berdiri di Indonesia.
Terutama yang kerap kesulitan menghadapi masalah legal dalam bisnis mereka.
Kita untuk menarik minat mereka itu sebenarnya lebih ke kebutuhannya apa, seperti itu.
Nah, kalau saat ini kan kita lihat banyak UKM-UKM, banyak startup-startup.
Yang sedang berkembang di Indonesia.
Nah, mereka itu secara tidak langsung akan membutuhkan suatu fondasi hukum.
Bagaimana untuk melegalkan startup ini supaya bisa berdiri.
Nah, dari situ kita ngelihat ada kesempatan di mana kita mendekati perusahaan startup tersebut.
Menawarkan jasa kita dan memperkenalkan LegalGo ini konsepnya seperti apa.
Bahwa kita juga adalah startup.
Jadi kita tahu apa yang kesulitan startup itu kita tahu karena kita berada dalam posisi seperti itu.
Sehingga akan lebih mudah bagi kita untuk mengakomodir keinginan-keinginan serta kebutuhan hukum mereka seperti itu.
Manfaat ini seperti diungkap salah satu penggunanya.
Hal ini berawal dari salah satu founder bisnis startup yang kesulitan membuat legal dokumen untuk melindungi bisnisnya dengan payung hukum.
Aku sendiri sebagai bikin usaha itu merasa kesulitannya, tantangan terbesar tuh ketika menghadapi bagian legal atau hukum.
Dan terutama itu kadang kan.
Kita apa ya, ingin benar-benar diajarkan dengan bahasa seawamnya. Nah,
Dari apa dan juga bisa dipercaya.
Legalgo menargetkan pengguna platform ini akan terus meningkat.
Dalam 5 tahun ke depan, mereka memproyeksikan 30 startup dan UKM di tanah air dapat mengakses jasa layanan pembuatan dokumen secara digital.
Di antaranya bekerja sama melalui Asosiasi Pengusaha Muda Indonesia dan Asosiasi Pengembang Bisnis Kerajinan.